Ada sebanyak 20.000 orang massa dari berbagai organisasi massa atau ormas, LSM, komunitas Sunda, dan juga tokoh masyarakat Jawa Barat yang diprediksikan hadir untuk mengikuti gelaran Sawala Akbar Masyarakat Jawa Barat Bersatu di lapangan Gazebo, Jalan Diponegoro hari ini.
Massa berkumpul untuk membacakan petisi bersama yang berisi bubarkan penista Pancasila, bubarkan FPI, pemecah NKRI, penista budaya, dan mendukung penegakan hukum Polda Jabar.
Lihati para leluhur-leluhur, oleh para pendahulu-pendahulu kita dengan mengorbankan darah. Ini yang harus kita sadari. Bahwa
Seperti tadi yang saya sampaikan, hari ini Koalisi Masyarakat Jawa Barat bersatu untuk petisi bersama.
Masa menggelar apel koalisi di lapangan Gasibu Bandung dan apa saja yang dibahas dalam apel tersebut?
sudah ada koresponden roby bukhari yang menyebutkan
Amin yang ada di Bandung.
Roby, sebenarnya apakah apel masih berlangsung hingga saat ini?
Sepertinya kalau saya lihat sudah acara hiburan itu ya mungkin.
Selamat siang, Iqbal.
Sampai saat ini apel akbar masyarakat Jawa Barat.
Tepatnya berbagai organisasi massa dan LSM yang ada di Jawa Barat.
Masih berlangsung sampai saat ini.
Beberapa saat yang lalu.
Bergantian dari perwakilan masing-masing organisasi massa.
Dari perwakilan LSM untuk menyampaikan pandangannya.
Dan juga berkaitan dengan apa yang mereka usung hari ini.
Selain itu juga aksi pagi hingga siang ini dihadiri oleh pelapor.
Terkait adanya dugaan penistaan Pancasila dan pencemaran terhadap nama baik Soekarno.
Soekarno Putri dan kemudian hadir di tempat ini.
Sampai dengan saat ini petisi sudah dibacakan.
Yang di antaranya berisi tentang mendukung Kapolda Jawa Barat.
Dalam menangani kasus Ketua Umum FPI Rizieq Shihab.
Berkaitan dengan dugaan penistaan Pancasila.
Dan juga berkaitan dengan pencemaran nama baik Soekarno.
Saat ini mereka masih menunggu perwakilan dari pemerintah provinsi.
Mereka berharap agar Gubernur Jawa Barat Ahmad Heryawan.
Bisa langsung menerima petisi yang ditandatangani oleh sejumlah
Organisasi massa yang hadir pada hari ini.
Dan sejauh pagi hingga siang ini aksi berjalan lancar tanpa ada keributan, Iqbal.
Roby, apakah aksi deklarasi ini ataupun penyampaian petisi ini
Hanya dilakukan hanya untuk menyampaikan saja atau justru ada acara-acara lain?
Di samping itu.
Ya, kalau saya mengikuti perkembangan dinamika kegiatan dari pagi hingga siang ini,
Aksi berlangsung dari orasi-orasi yang intinya penegasan bahwa Pancasila adalah harga mati.
Pancasila tidak boleh dinistakan oleh siapa pun dan siapa pun yang menistakan Pancasila.
Diminta untuk ditindak tegas dan diproses hukum.
Nah, selain itu.
Tampaknya masih fokus pada bagaimana kemudian menunjukkan bahwa masyarakat atau organisasi.
Ormas dan juga LSM yang hadir hari ini tidak setuju dengan aksi-aksi yang disampaikan.
Atau anarkisme yang selama ini muncul di masyarakat Jawa Barat.
Mereka mengecam adanya kekerasan, tindak kekerasan yang ada. Dan mestinya menurut saya ini sudah.
Tidak perlu terjadi karena semua proses hukum sedang berjalan oleh pihak kepolisian.
Berkaitan dengan dugaan penistaan agama, itu sudah ditangani oleh Polda Jawa Barat.
Maksud saya berkaitan dengan penistaan Pancasila yang dalam hal ini terlapornya adalah Rizieq Shihab.
Sudah ditangani oleh Polda Jawa Barat.
Berkaitan dengan dugaan pemukulan terhadap oknum anggota GMBI juga sudah dilaporkan ke Polda Jawa Barat.
Dan saat ini sudah ditangani.
Berkaitan dengan adanya pengerusakan Ormas Jawa Barat terhadap mobil FPI juga sudah dilaporkan ke polisi.
Dan saat ini sudah ditangani.
Dan dampak meluas seperti yang terjadi di Bogor dan Ciamis sudah ditangani oleh pihak kepolisian.
Tentunya semua pihak baik GMBI maupun FPI, ormas yang lain.
Mestinya bersama-sama untuk mengawal proses hukum yang saat ini sedang berlangsung di kepolisian, Iqbal.
Baik Roby, semoga acara ini berlangsung aman, damai, dan tentunya kita harapkan apa pun yang terjadi.
Membuat Indonesia semakin aman ke depannya.
Terima kasih Roby dari Bandung, Jawa Barat.